Untuk meningkatkan perkembangan atlet, 10 pecatur muda Indonesia akan menjalani latih tanding di Eropa, terutama di Belanda.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Umum Pengurus Besar Persatuan Catur Seluruh Indonesia atau PB Percasi pada Minggu malam lalu.
Dalam acara penganugerahan murid berprestasi Sekolah Catur Utut Adianto disebutkan,
Latih tanding di Eropa merupakan bagian dari pola pembinaan PB Percasi agar pecatur muda memiliki kesempatan mengasah ilmunya.
Selain itu, bertanding di Eropa juga disebut bertujuan untuk meningkatkan prestasi di level internasional.
Terus di Eropa, kalau di sini kan pulang bertanding sekali pulang biayanya mahal. Kalau di Belanda kan langsung dia tinggal di apartemen yang kebenaran sudah pada keluar, sudah punya keluarga, dia bisa lebih mudah. Jadi sudah juara, juara lagi nih, Mas. Diambil dari yang paling